Pak Dokter, jadi gini, Pak Dokter.
Mau di apa nih? Digulung?
Yang ini perlu digulung nggak nih?
Nggak takut sama sekali. Iya.
Emang kuat deh dasarnya.
Keluarga kuat semua.
Tahu nggak sakit gini saya tiap hari kali.
Ketipu, semuanya ketipu.
Saya mau suka bercanda orangnya.
Boleh nambah lagi nggak disuntiknya?
Canda dia. Dot, kamu kenapa sih?
Loh, badan kamu panas gini loh.
Enggak, biasa aja ini.
Kok biasa aja sih?
Kita balik ke kamar aja yuk.
Sekalian siap-siap buat makan malam.
Nah, para santriwan.
Semuanya kalian harus bersabar ya.
Soalnya ini masakannya.
Belum jadi dari positinya.
Kamu kenapa ngelamun?
Si Dodot kok belum datang-datang juga ya? No.
Dodot biasanya bukannya bareng sama kalian semua.
Tadi sih bareng.
Dia mau nyusul.
Ya udah, mendingan gini aja.
Mumpung makan makannya belum dimulai.
Mendingan kamu susulin Dodot ya.
Siapa tahu dia ketiduran.
Dia tuh.
Bapak.
kamu kenapa dodet
Badannya tambah panas.
Sama Ustadz Ridwan.
Tunggu sini ya, Dot.
Apa jadi bawaan ngantuk amat ini ya?
Bahasa kita udah gaul pisan.
Mana sih ini posisi yang enakan ya?
Susah amat ya.
Udah berat banget ini.
Tidur ah bentaran.
kamu mana sih
Aduh, Haikal.
Ini bisa dimulai nggak ya untuk makan malamnya?
Kasian santriwati sama santriwan udah pada kelaparan.
Mungkin lebih baik kita tunggu Haikal sama Dodot dulu ya.
Sekaligus mengajarkan mereka tentang solidaritas sesama muslim.
Karena kan kalau di muslim itu bagaikan satu tubuh.
Kalau yang tubuh satunya sakit, maka yang lain ikutan sakit.
Iya benar Ustadz.
Kita juga lagi nunggu positi ini.
Ustaz. Ya Allah.
Kirain mau meluk Ustazah Nurul.
Kamu tabrak-tabrak aja Haikal.
Haikal, kamu kenapa sih lari-larian?
Jadi gini, Ustadz.
Dodot badannya panas sama dia.
Ngigo-ngigo kayak ibu, bapak.
Berarti Dodot sakit, Ustaz. Ah.
Jangan piknik, jangan piknik.
Ada Ustadz Musa yang mulia dan santun di sini.
Masalah Dodot, biar nanti saya yang lihat ke kamarnya.
Jadi santai aja, woles aja.
Ya, satu lagi.
Nanti kalau makanan datang.
Ustazah Nurul.
Nah, untuk para santriwan.
Akan diatur oleh Ustadz Ridwan.
Jangan dulu makan, takutnya nasinya belum cukup semua ya.
Oh ya udah, Haikal.
Bareng sama Ustadz ke sana ya.
Isi, isi Ustazah.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Haikal.
Tangan Pak D udah kepanasan.
Enggak, Pak deh.
Ayo, yang sopan jalannya.
Pelan, pelan, pelan, pelan, pelan.
Pak Ustadz, cepet banget hilangnya.
Ini positif ke mana ya?
Anak-anak kasihan udah pada kelaparan.
Saya juga nggak tahu, Ustadz.
Gimana kalau kita sekarang tanya ke Pak
Anak-anakku semua ya, dengerin Ustadz ya.
Sekarang Ustadz sama Ustazah mau ke tempat Pak D.
Mau cari positi ya.
Kalian semua tunggu di sini.
Dan jangan mulai makan dulu sebelum Ustadz sama Ustazah kembali ke sini.
Jangan pada ribut ya.
Yang tenang, yang tertib ya.
iya pak ustadz

Sakit, sakit. Ya Allah.
Di rumah sakit.
Tuh Indra aja tuh.
Eh.
Kepala pendek.

Dodot. Aduh, panas. Aduh, ya Allah, panasnya tinggi banget kan. Astagfirullahaladzim.
Kal, ini tolong kamu sambungin sama dokter langganan Kunanta. Udah ada di phonebook ya.
Soalnya tangan kanan Ustadz masih pegel habis disuntik. Ya.
Tempelin ke kuping Ustadz.
Iya, Pak Dokter. Jadi gini, Pak Dokter.
Ada santri yang.
Ya Pak Dokter, jadi ini ada santri ya.
Santrinya, Pak Dokter kok hilang suaranya?
Ada salah satu santri yang mengalami demam panas tinggi.
Ini gimana ya dokter, saya bingung.
ya udah ya udah baik
Baik kalau gitu. Makasih, makasih.
Kata dokternya apa, Ustadz?
Dodot sakit apa, Ustadz?
Itu kata dokter.
Apa? Dudut.
Ini baru mau ngejelasin dipotong lagi, dipotong lagi.